Pemerintah Kota Bandung saat ini terus berbenah membangun cagar budaya kota.
Termasuk membuat tugu atau monumen di persimpangan jalan.
Namun patung empat macan di Jalan Wastu Kencana yang menjadi simbol semangat bagi warga Kota Bandung.
Menuai kritik karena tak sesuai keinginan Wali Kota Bandung.
Tugu ini letaknya di persimpangan Jalan Wastu Kencana dan Jalan Cihampelas.
Dari kejauhan, monumen ini menarik perhatian karena ukuran yang besar dan berwarna putih.
Tugu yang dihiasi ornamen tusuk sate, atap, dan empat patung harimau atau Maung Bandung.
Mengarah ke empat penjuru angin.
Namun, jika dilihat lebih jelas, patung Maung tersebut bentuknya tidak seperti maung.
Sih kalau menurut pemerintah Jabar, ya sebenarnya ini mau dibikin patung mau. Cuman kata orang-orang, kalau menurut saya juga ini lebih mirip ke anjing laut kalau menurut saya, Pak. Malah ada yang bilang domba ini tuh. Ya kalau.
Secara estetika sih bagus ya, jadi memperindah kota gitu. Cuman ya menurut saya mah nggak kayak Maung gitu.
Harimau kan Harimau. Seperti apa?
Ini mah malah dari depan mirip anjing, di samping mirip apa ya, mirip beruang gitu.
Binatangnya sih katanya hari apa?
Iya, tapi kalau selewat sih karena warnanya putih nggak terlalu kelihatan bentuknya kayak Maung.
Kayak beruang kutub.
Kan kata orang-orang itu.
patungnya sih katanya maung
Sih katanya mau, tapi kalau.
Dilihat-lihat tuh bentuknya tuh agak gendut, jadi kayak lebih kayak ke beruang. Udah gitu warnanya putih, jadi kayak beruang kutub.
Rencananya pemerintah Kota Bandung akan membuat 20 tugu seperti itu di ruang-ruang kosong.
Sebagai simbol dan tanda cagar budaya.
Namun, kini baru 3 yang terpasang di Simpang Wastu Kencana Cihampelas,
Tegalega Astana Anyar, dan Supratman Katamso.
Silang pendapat soal patung Maung itu membuat Wali Kota Bandung.
Ridwan Kamil kecewa.
Padahal patung itu merupakan simbol semangat Bandung.
Saya tidak monitor dan saya tengiluan.
Ulubiung, cuman maksud saya semangat Maung Bandung ini kan sudah hadir di lampu-lampu jalan.
Maksudnya gitu.
Tapi terjemahkannya saya juga anjing laut. Bentuknya jadi aneh.
Wali kota mengaku telah menegur seniman yang membuat patung ini dan minta untuk segera diperbaiki.